Hingga Rabu malam, sebanyak 892 orang calon penumpang kereta api jarak jauh.
Di stasiun wilayah PT KAI Daerah Operasi 8 Surabaya membatalkan tiket keberangkatan.
Mereka terpaksa membatalkan menjelang keberangkatan.
Karena belum melakukan vaksinasi COVID-19 dosis ketiga atau booster.
Mereka mengaku sebelumnya tak mendapat informasi mengenai kewajiban menunjukkan hasil tes PCR.
Bagi pelaku perjalanan dalam negeri berusia 18 tahun ke atas.
Yang belum mendapatkan vaksin booster atau dosis ketiga.
Tadi tuh saya datang ke stasiun, maksudnya mau antigen, antigen lebih ini kan.
Tapi ternyata loh, kok disuruh PCR gitu kan, nggak ada edukasi dulu kan dari pemerintah.
Atau SMS atau WA atau apa gitu.
Tanya ya udah kaget.
Dua kali vaksin, kan belum booster nih.
Bagi calon penumpang yang membatalkan tiket keberangkatan,
pt kai daerah operasi delapan surabaya membatalkan vaksin booster atau dosis ketiga
Sesuai dengan yang tercetak di tiket sampai dengan tanggal 21 Agustus.
Setelah dia melakukan perjalanan sesuai dengan yang tercetak di tiket tersebut.
PT KAI Daop 8 Surabaya juga menyediakan
Fasilitas tes PCR dengan biaya Rp195.000 di tiga stasiun.
Yaitu Stasiun Surabaya Gubeng, Surabaya Pasar Turi, dan Malang.
Beberapa calon penumpang juga ada yang memilih melakukan tes PCR.
Dan menunda jadwal keberangkatan.
Karena masa berlaku tes PCR adalah 3 kali 24 jam sebelum keberangkatan.